Indonesia dikenal sebagai salah satu negeri kaya kuliner yang memiliki beragam jenis santapan.
Ragam jajanan ini dapat dengan mudah ditemui, terutama di tepi-tepian jalan.
Lewat jajanan kaki lima, aneka sajian Nusantara mudah didapat hampir di setiap waktu.
Tak hanya hidangan-hidangan lokal, sajian dari luar negara turut hadir di tengah-tengah warga.
Tanpa perlu khawatir soal harga.
Bumbungan kepulan asap di pinggiran jalan menjadi ciri khas penjualan sajian Nusantara bernama sate.
Santapan daging ayam atau kambing yang dimasak dengan kumpulan.
Arang di bawahnya.
Berjualan sate merupakan usaha yang dilakukan Linasi.
Ia dan sang kakak mewarisi usaha warung sate ayam dan kambing ini sejak sang ayah, Haji Romli, meninggal dunia pada pertengahan 2020.
Lina berkisah, awal mula warung sate ini dimulai dari berjualan keliling oleh sang ayah.

Pertamina di situ.
Ya dari situ Bapak ya merintis dari awal benar-benar.
Jadi orang tahu-tahu semua, nanya-nanya dari sini-sini.
Oh, ini sate yang muter itu ya setiap kali lewat gitu.
Jadi ya alhamdulillah dari situlah Bapak jadi rame gitu.
Warung sate ini telah menjadi bagian dari diri Linase.
Sejak didirikan ayahnya.
Lebih dari 30 tahun silam.
Almarhum Haji Romli mampu menghidupi keluarganya.
Walau sudah berpuluh-puluh tahun berdiri.
Lina berkisah tak ada resep ataupun ukuran daging sate yang diubah.
Hal ini dilakukan ayahnya semata-mata ingin menjaga pelanggan.
Yang telah dirangkul sejak masih berjualan keliling.
Untuk kayak kecap juga ya, dari kecap.
Kecap emang nggak pernah.
Ganti, ya itu aja dari tahun ke tahun itu.
Walaupun banyak dari produksi lain nawarin gitu.
Dites rasa sama bapak nggak cocok, tetap maunya kecap.
Itu aja Bapak.
Untuk bumbu juga emang goreng sendiri.
Kacang juga udah pilihan untuk kacangnya.
Itu sih cita rasanya itu aja.
Jadi ayam pun juga udah langganan.
Dari tahun ke tahun tuh udah langganan untuk ayam.
Nggak mau pindah ke yang lain kalau untuk ayam.
Soalnya dari rasa tuh takutnya.
Awalnya satu porsi sate ayam dijual dengan harga Rp17.000.
Namun, seiring berjalannya waktu,
Seporsi sate ayam kini dijual dengan harga Rp25.000.
Berjualan gorengan cakwe dan kue bantal di gang sempit.
Sudah menjadi pekerjaan sehari-hari Amidin Sutikno.
Atau yang biasa dipanggil Koh Atek.
Sejak hijrah dari Medan ke Jakarta di awal tahun 1970-an.
Ia mengolah cakwe dan kue bantal.
Resep warisan dari sang ayah untuk menghidupi keluarga.
Mulai tahun 71, itu ada tuh.
Sampai sekarang nggak pernah pindah.
Oh, dari orang tua dulu kan.
Dari bapak saya dulu.
Selanjutnya ke saya gitu ya, turunan gitu ya.
Adik-adik kan nggak ada yang bisa gitu ya.
Ya akhirnya saya juga yang terusin gitu.
Maksudnya generasi kedua lah gitu.
Manis asam garam sudah dilalui Koatek.
Selama berjualan di kawasan Pasar Baru Jakarta ini.
Selama berjualan, ia telah melewati berbagai macam krisis.
Yang terjadi di Indonesia.
Lalu kembali bangkit hingga terus berjualan hingga sekarang.
Ya pernah, ya itu biasa lah.
Kalau ada krisis mau nggak mau harus libur.
Kan nggak ada orang.
Pengunjung nggak ada gitu ya.
Mau nggak mau kan, gitu.
Harga cakwe dan kue bantal Koatek turut mengikuti perkembangan zaman.
Kedua kudapan ini kini dijual dengan harga Rp6.000 per potong.
Dari yang sebelumnya.
Cakwe menjadi salah satu jenis gorengan.
Yang bisa ditemukan di pinggir-pinggir jalan.
Dalam buku kuliner berjudul Peranakan Tionghoa dalam Kuliner Nusantara.
Penganan ini disebut berasal dari daratan Tiongkok.
Meskipun bukan kuliner asli Nusantara.
Cita rasa penganan ini digemari oleh orang pribumi.
ketika dikumpulkan oleh kakak
anak anaknya berada di kota yang terkenal
Setiap Selasa hingga Minggu,
Handoko mendirikan warung nasi goreng tenda di kawasan Fatmawati, Jakarta Selatan.
Usaha nasi goreng kaki lima ini didirikan Ayah Handoko sejak
Dulu waktu Bapak masih bisa dikatakan pengantin baru.
Pertama dagang itu di daerah Kota Petak 9 tahun 63.
Terus berjalannya waktu sampai lari.
Sampai ke Jakarta Selatan.
Pertama Bapak di Jakarta Selatan itu di depan Komplek MPR.
Waktu itu sih belum.
Belum punya nama nasi goreng apa gitu.
Kebetulan yang makan tuh anak-anak muda di situ nongkrong rame.
Ketidaksengajaan penamaan warung nasi goreng tersebut.
Terus dipakai sang ayah hingga diwariskan kepada Handoko.
Tak mudah bagi Handoko mempertahankan warung kaki lima nasi goreng warisan ayahnya ini.
Awalnya Handoko yang bekerja kantoran tak pernah terbesit.
Menjadi penerus satu-satunya usaha nasi goreng milik sang ayah.
Ia bahkan dianggap anak yang tidak bisa masak dibandingkan saudara-saudaranya.
Selama berjualan pun terkadang ia dimintai pungutan liar.
Selain itu, selama melanjutkan usaha dari nasi goreng MPR,
Ada saja pelanggan yang sempat meragukan keaslian kedai nasi goreng yang dirintis ayahnya tersebut.
Namun ia terus berjualan seperti apa yang diajarkan sang ayah.
Sempat dibilang, ah ini MPR palsu nih.
Ini MPR palsu nih, sampai sekarang pun masih begitu.
Banyak langganan-langganan almarhum bapak saya tuh yang masih.
Oh, coba buka maskernya. Oh, ini anaknya ya, dulu lu suka cuci piring ya? Iya dulu mah.
Sekarang udah bisa masak, ya.
Sampai sekarang pun masih, soalnya dulu sempat ngilang kan, MPR sempat ngilang di Fatmawati ini.
Pemati ini sempat hilang.
Sempat hilang karena saya buka di Pejaten, di pasar Minggu itu.
Sempat 3 bulan, 4 bulan lah hilang.
Akhirnya muncul lagi, ini MPR bener apa bukan?
Handoko pun ingin selalu menjaga cita rasa nasi goreng andalannya ini.
Walau cuma warung kaki lima, ia meyakini rasa nasi goreng yang diciptakan sang ayah akan selalu dikenang setiap pelanggan yang datang.
Disebut.
Kira-kira abad 7 sampai 15 Masehi. Jadi zaman dulu itu sudah mulai ada jajanan pasar yang dijual.
Tapi itu lebih zaman Mataram kuno ya kita sebutnya.
Dan makanan yang dijual itu selalu mengandung ketan dan manis.
Jadi ada dodol, jadi bahasanya dulu adalah dua dual.
Terus lalu ada apa seperti makanan seperti ketan-ketan itu sudah mulai banyak dijual.
Lalu ada juga mulai ada orang jualan yang pakai pikulan.
Jadi zaman dulu belum ada yang pakai dorongan gini ya.
Jadi pikulan itu yang dijual macam-macam.
Bisa ada aneka sate, lalu minuman itu bisa tuak atau mungkin limun ya.
Kalau dari data-data yang pernah kulihat.
Lalu ada juga makanan berkuah seperti sup atau soto.
Dan yang pikulan ini nih, yang pikulan itu jadi mangkuk dan sendok-sendoknya itu juga dari porselen.
Jadi mereka nggak berkeliling, tapi lebih kayak duduk mangkal di apa kayak di bawah pohon.
Jadi orang-orang itu pun datang.
Duduk, posisinya duduknya bersila gitu sambil berkerumun.
Walau berjualan kaki lima sudah ada sejak awal masa tahun Masehi.
Istilah kaki lima mulai dikenal sejak masa penjajahan Inggris pada tahun 1811 hingga 18.
Di bawah kepemimpinan Gubernur Jenderal Thomas Stamford Raffles.
Pemerintah kolonial mengeluarkan kebijakan mengenai jalur pejalan kaki.
Selebar 5 kaki.
Akibat dari kebijakan ya Thomas Stamford Raffles ini di tahun 1811 sampai
Kebijakannya adalah bagi para pemilik gedung yang ada di kota-kota besar.
Terutama di Batavia, itu wajib menyediakan trotoar ya untuk pejalan kaki.
untuk keamanan dan kenyamanan gitu dan ketertiban.
Itu harus menyediakan jalan ya selebar 5 kaki dari gedung.
Gitu ya. Nah, Keberadaan jalur pejalan kaki yang luas membuat banyak orang nyaman menggunakannya.
Hal ini membuat pedagang bermunculan di jalur pedestrian tersebut.
Kemudian karena jalan ini sangat luas dan sangat nyaman.
Maka manusia sering ya, atau orang-orang sering menggunakannya.
Untuk pejalan kaki gitu ya.
Nah, tapi karena ramai maka nanti ada pedagang.
Nah, pedagang itulah yang disebut pedagang lima kaki sebenarnya yang benar itu.
Bukan pedagang, artinya pedagang yang menempati jalan selebar 5 kaki.
Nah, kita menyebutnya menjadi pedagang kaki lima karena kita salah menerjemahkan. Gitu.
Istilah pedagang kaki lima pun kini telah bergeser, atau tak melulu pedagang yang menetap di trotoar.
Pedagang keliling yang berhenti di tepian jalan.
Pun kini kerap disebut sebagai pedagang kaki lima atau PKL.
Pada masa sebelum kemerdekaan,
Penjajah makanan kaki lima umumnya menggunakan pikulan dan gerobak dorong.
Lalu, di masa pasca kemerdekaan,
Mulai bermunculan pedagang kaki lima menggunakan gerobak kaca.
Seperti yang biasa dilihat di masa sekarang. Tahun.
1940-an ya, itu juga masih dalam gerobak.
Gerobak-gerobak yang didorong.
Tahun 1960-an itu mulai pakai ada gerobak kayu yang juga pakai kaca.
Nah, satu lagi juga saya baru ingat bahwa di tahun-tahun mungkin 1940-an juga kapau itu udah ada juga.
Tapi memang masih outdoor.
Dan yang penjual yang di Kapau itu lebih tinggi.
Duduknya di atas panggung, jadi itu lauk-lauknya di bawah.
Jadi dia bisa langsung apa namanya?
Nyajiin gitu ke para tamu yang datang lah ya di situ.
Dan tapi itu juga semua berkumpul jadi satu.
Saling duduknya sila, jadi menunjukkan keegaliteran.
Kemunculan penjajah kuliner kaki lima tidak bisa dilepaskan dari kebiasaan orang Indonesia.
Yang suka berkumpul dan menikmati makanan bersama di luar.
Selain itu, faktor demografi yakni urbanisasi atau datangnya masyarakat.
Ke kota menjadi faktor utama maraknya pedagang kaki lima.
Kebutuhan masyarakat untuk memperoleh makanan dengan cepat dan hemat.
Juga menjadi pemicu munculnya kuliner kaki lima.
Menjadi penjajah makanan kaki lima bahkan telah menjadi salah satu mata pencarian pokok.
Bagi warga yang datang ke kota.
Berdasarkan data Asosiasi Pedagang Kaki Lima,
Jumlah pedagang kaki lima saat ini mencapai sekitar 20 juta pedagang.
Yang tersebar di seluruh Indonesia.
Pasca kemerdekaan hingga saat ini,
Perkembangan variasi kuliner kaki lima terus bertambah.
Bahkan makanan dari negara lain semakin berdatangan ke Indonesia.
Seperti kuliner Thailand, Timur Tengah, Asia Timur, hingga Amerika.
Kuliner kaki lima pun telah menjadi bagian dari masyarakat Indonesia.
Hampir semua kalangan menyukai makanan yang dijajakan di jalanan ini.
Mulai dari anak sekolah,
Presiden-presiden Indonesia pun menggemari jajanan kaki lima.
Antara lain Soeharto.
Dan Megawati Soekarno Putri.
Salah satu kedai kaki lima yang menjadi langganan presiden-presiden Indonesia.
Terletak di kawasan Menteng, Jakarta Pusat.
jangan lupa untuk berlangganan

Jajanan kaki lima menjadi favorit semua kalangan.
Mulai dari pekerja, lalu wirausahawan.
Pejabat negara, menteri hingga presiden.
Nah, saya ini sekarang berada di salah satu kedai.
Yang menjadi favorit jajanan kaki lima.
Dan ini adalah menu yang biasa dipesan.
Yakni merebus oleh presiden-presiden yang menjabat terdahulu.
Warung Bakmi Jawa Haji Minto telah berdiri selama 57 tahun.
Generasi kedua warung ini, Trianto mengatakan.
Dirinya bahkan pernah diundang ke rumah-rumah Presiden Indonesia terdahulu.
Untuk memasak bakmi Jawa rintisan ayahnya.
Pelanggannya juga bukan orang biasa, tapi ada pejabat.
Termasuk Pak Presiden kedua, Pak Soeharto.
Saya diundang ke rumahnya masak.
Jadi acara keluarga, saya diundang ke rumahnya masak.
Di rumah Presiden Bu.
Mega juga saya diundang sama Pak Taufik Kemasnya.
Di kediamannya, masak di rumahnya.
Yang dulu semasa Pak Jokowi jadi gubernur.
Juga ajudannya yang ke sini.
Tapi masih tinggal di Taman Suropati.
jangan lupa menikmati campus filipina ini
atas banyak meet fu viewers di local programming dan contoh
sepanjang dan juga ajangan para pelajar
tergantung ke situs facebook kemudian pada pc satu
Aku
Jajanan kaki lima di Indonesia tak
Makanan dari negara lain pun turut dijajakan di tepi jalan.
Muhammad Aam Imani adalah salah satu penjajah makanan masakan Jepang.
Di kawasan Jakarta Selatan.
Aam meneruskan usaha yang dirintis sang ayah, Suhardi, sejak 19.
Konsep kaki lima sengaja dipilih.
Agar mudah diterima masyarakat di Indonesia yang erat dengan penganan kaki lima.
Yang membuat ini adalah papaku.
Beliau dulu kebetulan pernah kerja di restoran, restoran Jepang.
Lalu restoran tersebut bangkrut.
Nah, dari bosnya tersebut, beliau dikasih motivasi dan dikasih modal untuk buka usaha sendiri.
Akhirnya papaku terbentuklah makanan namanya roku-roku.
Menjajakan masakan Jepang di Indonesia tidak semudah membalikan telapak tangan.
Walau sesama makanan Asia,
Ada perbedaan cita rasa.
Yang tidak bisa diterima orang Indonesia.
Aam pun harus menyesuaikan rasa agar bisa diterima lidah orang Indonesia.
Kalau dibilang kenapa kita bisa bertahan,
Sebenarnya filosofi papa saya adalah.
Makanan Jepang tapi dengan citra rasa Indonesia.
Contohnya saja dari mayonesnya.
Kebanyakan orang Indonesia rata-rata tidak suka mayones.
Karena keasamannya yang terlalu tinggi gitu.
Nah, kita buat mayones ini menjadi lebih manis.
Sehingga disukai orang-orang Indonesia.
Begitu juga dengan makanannya.
Kita buat lebih gurih.
Pokoknya lebih citra rasanya Indonesia dari situ.
Seperti jajanan kaki lima lain di Indonesia.
Aam menjajakan makanan Jepang kaki lima ini dari sore hingga malam hari.
Harga makanannya dimulai dari harga 10.000 hingga
Bermula dari jajanan kaki lima.
Usaha makanan Jepangnya kini memiliki omset di atas 100 juta rupiah per bulan.
Serta memiliki 3 cabang di kawasan Jabodetabek.
Dengan jumlah pekerja 25 orang.
Selain Aam, ada Cindy Bagisura Maharari.
Yang menjual jajanan kaki lima dari negara lain.
Sajian dari kawasan Timur Tengah menjadi usaha yang dijalani Cindy dengan rekannya sejak 2009.
Cindy sengaja menjual nasi mandi dan nasi biryani dengan konsep kaki lima.
Karena kegemarannya terhadap kuliner tersebut.
Ia juga ingin makanan Timur Tengah bisa dinikmati berbagai kalangan.
Sebenarnya kalau misalnya pertama kali berdirinya itu ya Mbak ya,
Nah, tapi kalau historinya kenapa buka?
Itu belum langsung booth, belum gerobakan kaki lima.
Jadi awalnya itu kita sebenarnya saya sendiri dulu.
Saya suka banget nih kuliner Timur Tengah tuh, makan terus, makan terus.
Tapi kalau as we know ya, dulu tuh kuliner Timur Tengah itu bisa harganya di atas 80-an atau 100-an.
Dan akhirnya kan ya namanya juga anak muda kayak mikirnya kok mahalan tapi enak gitu.
Dicoba-coba bikin sendiri, akhirnya bikin sendiri, bawa ke kantor.
Teman-teman nyoba, terus habis itu teman-teman juga bilang.
Udahlah buka PO aja Sin gitu kan.
Buka-buka PO. Akhirnya buka PO nih.
Tadinya satu minggu sekali, terus intens jadi 2 minggu sekali.
Akhirnya berpikir dibisnisin aja kali ya.
Gitu kan. Akhirnya aku bisnisin, coba buat yang kecil-kecilan dulu.
Akhirnya cari tempat di pinggir jalan dan waktu itu konsepnya belum ada tuh.
Usaha yang dirintis Cindy bersama.
Rekannya ini mengikuti cita rasa lidah orang Indonesia.
Salah satunya adalah penyesuaian penggunaan rempah di dalam nasi mandi.
Agar mudah diterima lidah orang Indonesia.
Awal sih memang bikinnya rasa yang seperti di luar negerinya itu.
Cuma lama-kelamaan kok kayaknya akan susah nih diterima sama masyarakat sini.
Akhirnya aku coba untuk diamalgamasiin gitu ya.
Dicoba-coba dikurangin bumbu-bumbu yang sangat menyengat.
Kan memang kalau untuk Middle East itu bumbu-bumbunya terkenal yang memang berempah banget gitu ya.
Dan kenapa aku milih juga kuliner Timur Tengah ini?
Kayak kita tahu ya Mbak, kalau di Indonesia ini deket banget nih budayanya sama Timur Tengah.
Nasi mandi yang dijajakan Cindy dijual dari harga Rp20.000 hingga Rp60.000.
Perkembangan kuliner kaki lima di Indonesia turut merambah inovasi gerobak jualan.
Hal ini terlihat dari yang dilakukan Ahmad Heru Indarto.
Seorang pedagang pecel di kawasan Bekasi, Jawa Barat.
Heru menciptakan gerobak hidrolik.
Yakni gerobak jualan kaki lima yang memiliki tempat makan, tempat memasak,
Tempat menyajikan makanan dalam satu kesatuan.
Lewat gerobak ini, ia ingin menciptakan suasana yang lebih nyaman.
Antara dirinya dan pembeli.
Ini alasannya, setelah kita nyaman, nah tentunya konsumen yang datang pasti nyaman.
Karena apa? Karena kita akan bisa melayani atau mempersiapkan dagangan kita dengan cepat.
Makanya terpikir itulah saya gimana gerobak full peralatan ya.
Kemudian banyak.
Perniknya, tapi semua berkaitan dengan kerjaan kita.
Contoh ada penggorengan di dalam waktu itu.
Ada kompornya di dalam.
Terus kemudian tempat nasi.
Kan itu ada di dalam semua, kita hanya main hidrolik ya.
Jadi dia kebuka, jadi nggak perlu di atas menemuin meja begitu.
Terus kemudian saya siapkan ada mejanya langsung.
Dengan sistem dilipat-lipat.
Ada dorongan yang saya manfaatkan untuk.
Rak bisa untuk taruh peyek.
Karena saya jualan pecel, jadi perlu peyek.
Gerobak hidrolik ini memiliki ukuran panjang 2 meter.
Lebar 80 cm, dan tinggi 2 meter.
Secara keseluruhan, gerobak ini memiliki berat 300 kg.
Dengan menggunakan bahan berupa kayu jati, besi, dan triplek.
Ia pun berharap inovasi gerobak hidrolik miliknya bisa menginspirasi orang lain.
Lewat inovasi ini, stigma makanan kaki lima yang terkesan kotor dan kumuh ingin dihapuskan.
Sebab jajanan kaki lima adalah sebuah budaya dari zaman nenek moyang.
Yang selalu ada berlanjut dari satu generasi ke generasi.
jika anda ingin mencoba gerobak hidrolik